Polda Daerah Istimewa Yogyakarta membongkar jaringan bisnis pertunjukan seks bebas di sebuah hotel.
Hanya dengan membayar biaya tertentu, mereka bisa menyaksikan pertunjukan hubungan seks.
Yang dipertontonkan pasangan laki-laki dan perempuan di dalam kamar hotel.
Orang telah ditangkap dalam peristiwa ini.
Jaringan pertunjukan seks bebas di dalam hotel ini terungkap.
Setelah polisi menyelidiki sebuah iklan di media sosial.
Iklan tersebut menawarkan pertunjukan seks bebas dengan biaya tertentu.
Peminta bisa menghubungi nomor WhatsApp tertentu.
Untuk mendapatkan informasi terkait tempat dan jam main pertunjukan.
Polisi selanjutnya menggerebek sebuah kamar hotel di Yogyakarta.
Polisi menemukan 12 orang laki-laki dan perempuan di kamar tersebut.
Dua orang terlihat melakukan perbuatan mesum.
Sementara 10 orang lain menyaksikan aksi kedua orang tersebut.
Mereka mengaku sudah 4 kali melakukan pertunjukan ini dengan berpindah-pindah hotel.
Kegiatan persetubuhan yang di mana dilakukan oleh dua orang, kemudian ditonton oleh orang yang lain yang berada dalam satu kamar. Atas informasi dari masyarakat dan hasil dari Cyber Patrol, berhasil kita amankan 12 orang.